Tuh kan nengok, berarti bener Akang kan kamu cantik.
Kebayang tuh si Aceh tuh.
Mas Suha sakit, merajalela dia.
Semua perempuan digombalin sama dia.
Kalau kata istilah tuh bukan rumput tetangga lebih bagus.
Rumput tetangga harus dibabat.
Ngapain kamu ikut, nanti malah ngerepotin, Doi.
Ya maksudnya saya ikut beres-beres di rumah saya sendiri.
Bukan ke rumah kamu atukum.
Teh tadi saya mau adu argumen.
Ya soal punya mertua satu pusing.
Kalau misalnya punya mertua banyak nggak akan pusing lah.
Transferan kan banyak.
Dari Entin, dari Clara, dari Yoyo, dari Cucu.
Lok, lok, cilok.
Lok, lok, cilok.
Ya, Pak Sekdes.
Saya cari kamu ke pangkalan.
Ternyata kamu di sini.
Namanya juga jualan, Pak, keliling-keliling.
Di sana teh lagi sepi.
Hari Kamis atau Jumat.
Dana dari Pemkab akan turun.
Untuk pembelian rumah bu guru.
Mudah-mudahan lancar ya, Pak.
Kemarin dokter Clara chat kamu ada apa?
Oh itu Pak, Bu Dokter teh.
Saya lagi buat
Tapi masih belum jadi.
Nyicil, Pak, maklum.
Tapi yang terpenting mah jangan mengecewakannya.
Seperti si Maman.
Soalnya masih banyak kerjaan.
Saya juga lanjut jualan ya, Pak.
mak dede pulang
Mak, Dede pulang.
Apaan sih, Mak?
jadi mau ke dapur ya mak
Akang mah gak ngegombal.
Cucu. Setiap orang yang ketemu kamu pasti akan bilang kamu makin cantik.
Akang teh daripada ngegombal.
Mendingan nih borong sugernya.
Sugar mah gampang, cu.
Kita dari pagi baru laku dua.
sekarang pagi dua
Minimarket ada di mana-mana.
Cucu bingung mau jualan di mana.
Seharusnya teh orang secantik kamu, cu.
Itu pasti punya banyak duit.
Kalau kamu mau punya uang banyak.
Kamu jadi kekasih Akang.
Habis itu kamu berangkat ke Kuwait atau Dubai.
Kalau cucu kerja di Dubai.
Akang kerja apa?
Tuh kan.
Kayak nggak tahu bapak-bapak di sini aja.
Ya akang yang jaga rumah atuh.
Ngurus rumah tangga.
Kamu kerja aja di luar negeri.
Yang penting transfer.
Terus kapan atuh kita jalan kayak dulu lagi?
Jangan kayak dulu.
Dulu teh bukan jalan.
Tapi nganterin audisi.
Nggak ada satpam, aman.
Biasalah caper.
Ini aja diminta beliin bubur kacang hijau.
Buruan atuh anterin.
Terus jalannya kapan?
Udah cepetan anterin itu bubur kacang hijaunya.
Keburu basi.
Tuh kan nengok.
Berarti bener Akang kan kamu cantik? Kebayang tuh si Aceng tuh. Mas Suha sakit.
Kayak sapi lepas tali nih. Semua perempuan digombalin sama dia. Kalau kata istilah tuh, bukan rumput tetangga lebih bagus.
Gak usah dibawa juga dia nyamper.
Nah, kalau vasektomi saya setuju.
Kalau bisa sesegera mungkin itu, Kum.
Kum, vasektomi apa pasak bumi?
Emangnya kamu tahu pasak bumi?
Tahu atuh Kang Dadang.
Dulu kan saya kerja di proyek.
Kang Dadang, pasak bumi itu ditanam di dalam tanah.
Itu bisa jadi pondasi yang kuat.
Ya ampun, senyumnya.
Ya ampun, gombalnya.
Kok gombal sih?
Tin, jalan yuk.
Ke mana aja mumpung Mas Suha lagi sakit.
Emak sakit kok malah seneng.
Justru itu, Tin.
Maksudnya Akang teh ngajak kamu jalan.
Biar Akang bisa curhat sama kamu soal emak.
Jarang-jarang loh emak sakit.
Udah berapa kali ngopi hari ini, Dan?
Bisnis saya tuh lagi meledak, Ceng.
Sekarang kamu jualan petasan?
Masa Idan jualan petasan, Ceng?
Itu tadi meledak.
Atau nanti malam aja ya.
Jangan kelamaan jalannya.
Nanti keburu Mas Suha sehat.
Saya nggak ada curhatan lagi.
Udah tenang aja.
Duit mah banyak, Ceng.
Kamu lama-lama kayak Dadang ya.
Iya, sebentar, Kang.
Udah pasti tuh.
Kalau Dokter Clara mah paling caper-caper aja.
Tapi Aceng berharap Dokter Clara mau.
Kang Dadang, Aceng itu orangnya baik.
Oh iya, Baik buat dirinya sendiri. Dadang.
Betul. Kalau buat orang lain.
Eh, Pak, baik-baik jagain anaknya. Ada Aceng tuh.
Kang Dadang kan tahu sendiri.
Kalau dokter Clara datang, si Aceng langsung ganti baju.
Langsung disemprot minyak wangi.
Bisa-bisa dokter Clara, Entin, Cucu itu suka sama Aceng, Kang Dadang.
Aceng kan menghormati tamu.
Ya kan, Kum?
Serah kamu lah, Doi.